Informasi pertama CNN Indonesia Update datang dari Korea.
Korea Utara dan Korea Selatan sepakat untuk mengadakan pertemuan tingkat tinggi.
Antara kedua pemimpin mereka di Pyongyang, Korea Utara pada 18 hingga 20 September mendatang.
Perdamaian permanen antara kedua Korea menjadi salah satu pokok bahasan dalam KTT mendatang.
Penasehat Keamanan Nasional Korea Selatan Chung Eui-yong mengatakan.
Pemimpin Korea Utara Kim Jong-un kembali menegaskan niatnya untuk menyelesaikan program denuklirisasi semenanjung Korea.
Dan juga meningkatkan kerjasama yang erat dengan Korea Selatan dan Amerika Serikat.
Presiden Korea Selatan Moon Jae-in mengirim Chuang dan utusan lainnya ke Pyongyang pada Rabu kemarin.
Untuk membicarakan waktu dan sejumlah agenda yang akan dibicarakan dalam KTT September mendatang.
Ini merupakan KTT ketiga antar Korea di tahun 2018.
ketiga ktt ketiga antar korea di tahun dua ribu delapan belas
Kita ke Timur Tengah, Kementerian Luar Negeri Palestina menyambut baik rencana pemindahan kantor kedutaan besar Paraguay di Israel dari Yerusalem ke Tel Aviv.
Langkah ini dinilai Palestina sebagai babak baru diplomasi dengan Paraguay.
Beberapa jam setelah pengumuman pemindahan kedutaan Paraguay ke Tel Aviv, Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu langsung memerintahkan penutupan kantor kedutaan besar Paraguay di Yerusalem.
Pada Rabu waktu setempat. Keputusan Presiden baru Paraguay Mario Abdo untuk memindahkan kedutaan besar di Yerusalem ke Tel Aviv berbanding terbalik dengan keputusan pendahulunya Horacio Cartes yang mendukung klaim sepihak Israel terhadap Yerusalem.
Mantan Presiden Cartes juga sempat berkunjung ke Israel untuk meresmikan.
Kantor kedutaan di Yerusalem.
Informasi selanjutnya, The Runway of Dream Foundation atau RODF memamerkan koleksi yang ditujukan bagi mereka yang memiliki kebutuhan khusus.
Acara ini merupakan bagian dari New York Fashion Week.
Model yang terdiri dari anak-anak dan orang dewasa yang merupakan penyandang disabilitas.
Memeragakan pakaian yang didesain oleh Tommy Hilfiger, Nike, dan Target.
Pendiri RODF Mindy Seiher mengatakan ide untuk mendirikan yayasan ini datang dari anaknya yang terkena penyakit langka muskular dystrophy atau distrofi otot.
Penyakit ini menjangkiti satu dari 3.600 anak laki-laki dan dapat menyebabkan degenerasi otot hingga kematian.
REDOF menyediakan pakaian khusus untuk para penyandang disabilitas yang selama ini kesulitan mencari pakaian yang cocok bagi mereka. Demikian CNN Indonesia Update kali ini. Program CNN Indonesia Newsroom akan kami